Dan untuk mengkonfirmasi langsung bagaimana sebenarnya hasil Ijtima Ulama yang saat ini mungkin masih digelar.
Saya sudah bersama dengan Ustadz Slamet Ma'arif, Ketua PA2.
Oke, selamat malam Pak Ustadz.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Tengah menggelar Ijtima Ulama yang kedua hari ini ya.
Iya, udah selesai alhamdulillah.
Sudah selesai, alhamdulillah juga kita tentu ingin tahu langsung apa kemudian hasil yang sudah disepakati dalam Ijtima Ulama kedua hari ini, Ustadz.
Iya, jadi Istimewa Ulama 2 tadi sebetulnya ada beberapa pembahasan.
Yang pertama, GNPF Ulama sebagai penyelenggara Ijtima Ulama harus menjelaskan kepada ulama-ulama yang dulu bermusyawarah ketika Ijtima Ulama 1.
Di mana ketika itu kan sama kita tahu ada rekomendasi capres dan cawapres.
Nah, kemudian kan ketika rekomendasi.
Disodorkan kepada Partai Koalisi Keumatan, ternyata capresnya diterima.
Tetapi cawapresnya terkendala dengan fakta dan kemungkinan politik-politik di koalisi keumatan.
Nah, ini harus dijelaskan kenapa ini terjadi.
Dan itu kita jelaskan di depan para ulama-ulama tadi ketika Ijtima Ulama 2.
Tadi Pak Kapitra bilang ada kontrak politik.
Belum ada kontrak politik.
Ijtima Ulama dua.
Itu nggak memunculkan kontrak politik.
Tapi sudah final mendukung Pak Prabowo dan juga Pak Sandiaga Uno begitu?
Nah, tadi akhirnya setelah dijelaskan kepada ulama-ulama alasan-alasan.
Realitas politik dan lain sebagainya.
Akhirnya ulama menerima alasannya dari Partai Koalisi Keumatan.
Prabowo berpasangan dengan Sandiaga Uno.
Nah, kemudian setelah itu dijelaskan, kemudian ada fakta integritas.
Yang tadi dibahas.
Nah, karena fakta integritas itu diterima oleh Koalisi Keumatan.
Terutama oleh Prabowo dan Sandi.
Makanya Istimewa Ulama dua tadi memutuskan mendukung penuh.
Dan memperjuangkan Prabowo dan Sandiaga.
Baik, Ustadz, sebelumnya kan begitu apa ya?
Begitu sangat besar keinginan untuk menjadikan cawapres Pak Prabowo adalah bagian.
Ataupun diambil dari ulama juga.
Tapi kemudian Pak Sandiaga Uno.
Realitas politiknya demikian.
Apa yang membuat kemudian teman-teman ulama dari GNPF Ulama ini
Akhirnya kok jadi luluh menerima Pak Prabowo dan juga Pak Sandiaga Uno menjadi cawapres.
Tanpa ada kemudian mengambil perwakilan dari ulama.
Ya, jadi kita selalu mengedepankan musyawarah.
Ulama sudah musyawarah dan merekomendasikan.
Ya kan, kita berkeinginan ketika awal memang Pak Prabowo didampingi oleh ulama.
Fakta yang terjadi memang ratas politiknya.
Nah, kemudian dijelaskan tadi.
Dan alasan itu diterima oleh ulama.
Maka kami itu senantiasa bermusyawarah.
Dan kami yakin kalau sesuatu dimusyawarahkan pasti hasilnya tidak akan mengecewakan siapa pun.
Nah, ketika ulama sudah menguatkan tadi.
Ya kan, dengan keputusannya untuk mendukung Prabowo Sandi ya.
Kita terima karena itu keputusan ulama.
Oke, jadi sudah final mendukung Prabowo dan juga Sandiaga Uno di Ijtima Ulama yang kedua.
Nanti kita bahas mengenai pakaian.
Tapi sebelumnya saya ingin menyapa juga Pak Kapita Ampera.
Selamat malam, Pak Kapitra Ampera.
Selamat malam Pak Kapitra Ampera.
Masih belum tersambung?
Selamat malam Pak Kapitra Ampera.
Oke, masih terputus.
Saya lanjutkan ke Ustadz Selamat Ma'arif.
Isi isi dari fakta integritas itu apa?
Yang sudah diajukan tadi ke Pak Prabowo Sandi.
Kemudian sudah ditandatangani.
Sudah sepakat itu.
Isinya apa saja?
Ya, ada 17 poin.
Tapi kalau kita mau simpulkan itu betul betul berisi tentang kebangsaan dan keumatan.
Seperti poin pertama, sanggup melaksanakan Pancasila dan Undang-Undang 45 secara murni dan konsekuen.
Kemudian menjaga kekayaan alam nasional untuk kepentingan sebesar besarnya kemakmuran rakyat.
Keumatan yang terpenting tadi siap menjaga agama-agama yang diakui oleh pemerintah Indonesia.

Dari tindakan.
Penodaan, penghinaan, penistaan, serta tindakan-tindakan lain yang bisa memancing munculnya ketersinggungan atau terjadinya konflik.
Melalui tindakan penegakan hukum sesuai dengan peraturan undang-undang.
Kemudian di poin terakhir juga ada penguatan.
Menghormati posisi ulama.
Ini yang terpenting.
Menghormati posisi ulama dan bersedia untuk mempertimbangkan pendapat para ulama dan pemuka agama lainnya.
Dalam memecahkan masalah yang menyangkut kemaslahatan kehidupan berbangsa dan bernegara.
Mas Prabowo, Pak Prabowo tidak bisa berdampingan dengan ulama.
Tapi beliau komitmen akan menghormati ulama dan bersedia untuk mempertimbangkan pendapatnya, keputusannya dengan pendapat ulama.
Termasuk di poin 16 yang mengatakan kira-kira ada apa namanya memastikan kepastian hukum bagi Habib Rizik begitu, termasuk itu?
Rehabilitasi terhadap beliau.
Seperti apa itu?
siap menggunakan hak konteks
Siap menggunakan hak.
Konstitusional.
Dan atribut yang melekat pada jabatan presiden untuk melakukan proses rehabilitasi.
Serta memulihkan hak-hak Habib Rizieq Shihab sebagai warga negara Indonesia.
Serta memberikan keadilan kepada para ulama.
Aktivis 411, 212, 313 yang pernah atau sedang mengalami proses kriminalisasi.
Melalui tuduhan tindakan makar yang pernah disangkakan.

Apa yang menjadi pertimbangan kemudian poin itu ada dan kemudian mungkin ini bisa diterjemahkan ya.
Diterjemahkan sebagai bentuk dalam tanda kutip kontrak politik begitu kan.
Atau tidak sebenarnya, atau bagaimana?
Ini fakta integritas saja, tidak.
Bukan fakta apa namanya kontrak politik.
Ini fakta integritas saja.
Hanya fakta integritas.
Artinya ketika nanti misalnya Pak Prabowo menang, Pak Sandi menang,
Tidak menjalankan sepenuhnya isi dari fakta integritas.
Apakah ada konsekuensinya atau bagaimana, Sat?
Pastilah ada konsekuensinya.
Ya, nggak boleh lupa bahwa kita mendukung itu sepenuhnya.
Kita mendukung beliau tidak main-main. Ya.
Semua kekuatan yang ada akan kita kerahkan.
Bahkan rumah-rumah akan jadikan posko-posko pemenangan.
Ini sebuah keseriusan.
Kalau ternyata nanti menang kemudian ada pengkhianatan, ya konsekuensinya kembali kepada umat.
Dia akan menanggung resiko keumatan.
Saya ingin menyapa Pak Kapitra Ampera lagi.
Pak Kapitra sudah bergabung.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik.
Pak Kapitra, di studio sudah ada Ustaz Selamat Ma'arif.
Nanti kita akan lanjut lagi dialognya.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Saya ingin tanyakan ke Anda.
Apa respon Anda mengenai hasil istimewa ulama kedua yang sudah memfinalkan dukungan untuk Prabowo dan juga Sandiaga Uno?
Kita jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Masih tersambung ya Bang Kapitra?
Oke, ini masih mengenai Ijtima Ulama yang kedua.
Sudah memfinalkan mendukung Prabowo Sandi.
Tadi juga Ustadz Samad Marif sudah mengatakan tidak sepakat.
Kalau Anda katakan ini ada kontrak politik di sama istimewa ulama kedua ini.
Apa pendapat Anda, Bang Kapitra?
Dengan semua pesta istimewa ulama itu hati kita sama.
Ijtima ulama itu sebenarnya diadakan itu memberi ruang ya kepada republik ini ya untuk ulama menjadi pimpinan nasional.
Saya maunya yang jadi presiden itu Habib Rizieq Shihab sama Ustadz Abdullah Abdul Somad.
Kita maunya partai-partai yang selama ini mendukung.
Katanya tanda kutip tidak menunggangi aksi bela Islam.
Itu mau kompromi dengan egonya untuk memberikan ruang kepada ulama.
Karena selama ini kita dipimpin oleh nasionalisme, nasionalis.
Tetap begini-begini aja bangsa ini.
Nah, itulah gunanya sebenarnya ijma ulama itu diadakan sebenarnya.
Pada nilai-nilai sufistiknya begitu.
Jadi kalau kemudian mendukung Prabowo Sandiaga, menurut Anda
Nah, tentu dalam kepemimpinan nasional itu tentu ada tarik ulur.
Kenapa kelemahan kita umat Islam tidak memiliki partai Islam yang tunggal.
Karena partai Islam itu juga banyak.
Sehingga sulit disatukan suaranya.
Maka kita menyatulah dengan orang yang mau mendukung cita-cita kita.
Karena di dalam partai pendukung itu juga ada partai nasionalis.
Tentu tidak mungkin satu suara.
Dicarilah win-win solution oleh Habib Rizik.
Yaitu oleh peserta Ijma Ulama.
Maka Ijma Ulama pertama itu merekomendasi bahwa Presidennya Prabowo.
Calon wakil presidennya Habib Salim Jufri Asgaf.
Tapi kan tidak jadi.
Dan itu dikhianati oleh Prabowo.
Dan tidak diakomodir sama sekali.
Detik-detik terakhir Ustadz Ahmad Marif.
Sama dengan Yusuf Marta.
Dan bapak lain ke rumah Kartanegara.
Supaya apa? Supaya kalau Ustadz Abdul Somad nggak mau, Salim Segaf juga tidak dia berkenan.
Ditawarkan lagi Aa Gym sama Arifin Ilham.
Itu katanya mau dipertimbangkan.
Pertimbangkan, tidak digubris sama sekali.
Terus diputuskan Prabowo Sandi. Oke.
Karena ini sudah sejalan ijma ulama.
Tentu ada ya, ada kelanjutannya.
Bagaimana kena saran ulama ini ditolak?
Secara transparan ditolak ini.
Tentu tidak bisa lepas di jalan begini aja.
Nah, tentu dimuncullah bergening-bergening.
Maka disebut fakta integritas.
Fakta integritas itu sinonimnya adalah komitmen.
Bukan kontrak politik.
Kalau kontrak politik dia punya kewajiban melaksanakan.
Ini hanya komitmen.
Hanya cuma sebagai pengikatan moral saja.
Bukan pengikatan politik.
Itu yang pertama.
Ijma ulama itu.
Ijtima ulama itu yang kedua ini isinya normatif.
Semua sudah dijalanin oleh Presiden Jokowi.
Kecuali yang poin.
Kalau
Habib Rizik, besok pun saya bisa pulangkan. Saya lagi usaha untuk pulangkan.
Karena emang inilah perjuangan kita.
Dan itu kan sudah di SP.
Tiga, yang lain-lain kan sudah dikeluarkan.
Proses ini kan tetap kita urus.
Tetapi saya kecewa.
Karena ulama tidak diakomodir.
Bahwa keinginan kita ini dipimpin oleh ulama.
Itu yang tidak jalan.
Dan itu diakomodir oleh kubu Jokowi begitu?
Oleh pemimpin nasional.
Ini adalah ulama.
Ulama yang jadi pemimpin nasional.
Ini yang tidak terakomodir.
Dan ijtima ulama.
Dan itu diakomodir oleh kubu Jokowi begitu maksudnya ya Bang Kapitra?
Saya ingin ke Ustadz Selamat Ma'arif.
Menanggapi apa tadi kata Bang.
Artinya istimewa ulama kedua ini mendukung Prabowo Sandi.
Tidak mengakomodir kepentingan ulama sebenarnya.
Artinya di dalam proses kepemimpinan nasional begitu.
Justru yang sebelah Pak Jokowi kan di situ ada ulamanya.
Bagaimana Ustadz Ma'arif?
Pak Kapitra kan tidak tahu proses di dalam.
Bagaimana komunikasi yang dibangun oleh kawan-kawan GNPF Ulama terhadap koalisi keumatan ini. Tahu lah Ustaz, saya masa nggak tahu Ustaz.
Beliau tidak tahu prosesnya.
Sehingga perbedaannya begini, perbedaannya.
Kalau kita semua itu taat dan patuh kepada keputusan ulama.
Nah, kalau Pak Kapitra kelihatannya enggak.
Nah, ketika keputusan ulama merekomendasikan waktu pertama itu Prabowo kemudian ulama.
Nah, kemudian realitas politiknya ternyata tidak terpenuhi.
Ulama musyawarah lagi.
Dan ketika ulama sudah memutuskan mendukung.
Apalagi keputusan ini.
Dukung penuh oleh imam kita.
Pak Kapitra kalau cinta dengan Habib Rizik.
Pak Kapitra kalau taat terhadap Habib Rizieq.
Mestinya harusnya ya samina wa terhadap putusan ulama.
Mengikuti begitu.
Kalau memang cinta dengan beliau.
Kan kalau kita ingin.
Presiden yang didukung oleh ulama.
Yang dipilih oleh ulama.
Bukan ulama yang dipilih oleh presiden.
Jadi intinya sebenarnya memang.
Memang tetap pilihannya pada Pak Prabowo Subianto begitu.
Itu akan tetap didukung?
Oh, enggak juga.
Kan pertimbangan kita tidak sekedar persoalan perorangan.
Tapi persoalan fakta integritas juga.
Komitmen yang dibangun bersama.
Dan ingat bahwa Prabowo Sandi itu didukung oleh koalisi keumatan.
Nah, koalisi keumatan ini sudah lama.
Berkomunikasi dibangun oleh kita bersama.
Sehingga kita berharap.
Tidak hanya memenangkan pilpres.
Tapi juga pemilu legislatif.
Kita ada kepentingan itu sebetulnya.
Bagaimana aspirasi umat nanti bisa dimenangkan di legislatif.
Kemudian ke presiden.
Tidak hanya fokus kepada presiden.
Artinya kita mesti menjaga juga koalisi keumatan.
Sudah dibangun oleh kita.
Juga kita akan berjuang semaksimal.
Untuk memenangkan pemilihan.
Apakah kemudian aspirasi keumatan itu tidak bisa diwakilkan?
Kan.
Partai koalisi keumatannya sudah terbentuk.
Ya, sudah lama.
Bahwa Gerindra, PAN, PKS, Partai Bulan Bintang dan Berkarya itu sudah kita bangun.
Komitmennya termasuk untuk legislatif sudah kita bangun.
Jadi bukan dengan kubu yang sebelah begitu ya?
Kubu Pak Jokowi katakanlah begitu.
Karena kita juga melihat realitas kebijakan yang selama ini ada.
Bang Kapitra sudah dengar tadi penjelasan dari Ustadz Selamat Ma'arif begitu ya.
Media Anda katakan istimewa ulama kedua.
Saya sempat beberapa kali baca begitu.
Anda katakan lebih baik dibubarkan gitu.
Ini kenapa harus dibubarkan, Bang Kapitra?
Ini muncul kemudian dugaan apa jangan-jangan karena Anda sekarang sudah masuk caleg PDIP begitu atau bagaimana?
Atau anti demokrasi jangan-jangan.
Orang nggak boleh berpendapat begitu.
Koalisi keumatan itu keinginan ulama.
Tapi the real of fakta itu belum ada kesepakatan tertulis.
Boleh tanya sama Yusril kalau nggak percaya.
Kedua.
Ini menutup luka Ijtima Ulama ini.
Itu Ijtima Ulama pertama aja sudah dikangkangin begitu rupa.
Dan tidak diakomodir sama sekali.
Lalu bagaimana untuk menyelesaikannya, terpaksa kompromi.
Habib Rizieq ini terlalu baik.
Dan saya taat pada Habib Rizieq, taat juga kepada Allah dan Rasulnya.
Dan saya menginginkan bahwa kita yang berdarah-darah di lapangan.
Kenapa orang lain mengambil susunya?
Kita yang selama ini berjuang.
Kenapa tidak dari kita?
Kenapa tidak ditekan itu koalisi keumatan untuk mencalonkan ulama jadi presiden dan wakil presiden?
Masalahnya itu aja.
Makanya saya bilang lebih baik dibubarkan kalau hanya menutup malu.
Akhirnya apa? Kasihan juga banyak komentar miring di luar.
Ulama aja tidak digubris.
Ulama menyorong-nyorongkan diri untuk mendukung dia.
Itu masalah bukan saya kena PDI.
Nggak ada urusan dengan itu.
Kalau hari ini Habib Rizieq dicalonkan, saya keluar dari PDI.
Bukan ada urusan dengan itu.
Saya tidak punya kepentingan politik.
Saya punya kepentingan keumatan.
Ini saudara saya.
Saudara kandung saya seiman.
Selamat Ma'arif ini saudara kandung saya seiman.
Ya, Habib Rizik apalagi.
Saya kenal puluhan tahun.
Saya ingin mereka-mereka ini memimpin bangsa ini.
Maka bisa menjadi komparatif.
Bagi pemimpin-pemimpin yang lain.
Karena bagaimanapun kamu Islam branded itu.
Islam yang kafah itu memimpin.
Semua rumput pun dengan manusia akan tentram.
Akan rahmatan lil alamin.
Nah, sekarang kita lihat dong.
Bagaimana kita kan tahu rekam jejak semua ini.
Saya tidak mau jelekkan.
Tapi kita mungkin ulama jauh lebih baik. Bang Kapitra. Ya,
Antum jangan lupa juga.
Bahwa realitas politik saat ini kami tidak bisa mencalonkan ulama.
Itu juga salah satu dampak dari rezim yang sekarang.
Jadi apa nggak boleh lupa.
Bahwa kegagalan ulama mencalonkan sebagai presiden.
Itu juga dampak dari rezim ini punya zaman sekarang.
Yang memaksakan tiket dua kali dipakai.
Bubarkan. Sama-sama.
Oh, pasti kita bisa mencalonkan Habib Rizieq sebagai presiden.
Yang kita marahin.
Itu juga melanggar hak hak dasar manusia.
Ada dasar masyarakat sebagai manusia.
Nah, dampaknya kan ke sekarang, Bang Kapitra.
Sama juga yang kemarin juga itu.
Caleg koruptor pun diizinkan untuk mencaleg.
Jadi gini Bang Kapitra.
Sekarang bagaimana kita memenangkan legislatif.
Dengan Partai Koalisi Keumatan.
Bagaimana menangkan presiden.
Kalau nanti ternyata itu bisa berubah.
Insya Allah yang akan datang.
Ulama akan memimpin negara ini.
Abang bisa mendukung HRS.
Oke, itu kita bicara mungkin masih beberapa tahun ke depan begitu ya.
Sudah ada fakta integritas.
Ini sudah dibawa juga oleh.
Selamat Ma'arif.
Pak Selamat Ma'arif di studio.
Fakta integritas kalau tadi yang saya tangkap ya.
Ini sebenarnya mengakomodir kepentingan dari ulama.
Yang kemudian dibuat atau diputuskan dalam istimewa ulama kedua.
Apakah masih kurang?
Saya katakan itulah yang menjadi solusi.
Dari penutup malu kita.
Ya, itu pertama.
Fakta integritas itu sangat normatif.
Semua presiden akan jalankan itu.
Mungkin di lapangan mungkin bisa saja berbeda.
Itu praktek lapangan.
Tapi secara idealis.
Itu pasti terjadi.
Nah, soal kepulangan Habib Rizieq.
Sampai detik ini saya masih berjuang.
Agar Habib Rizik bisa pulang dengan damai.
Dan hak haknya dilindungi.
Sampai detik ini.
Sebelum Anda telepon.
Saya masih bicara dengan pejabat di republik ini.
Itu hal-hal yang normatif.
Dan dia kalau sudah ditandatangani.
Apa boleh buat.
Harus dikawal bersama.
Tidak ada pilihan lain lagi.
Bagaimanapun saya juga harus melindungi.
Menghormati para ulama-ulama yang telah menandatangani.
Saya bagian dari mereka.
Saya sangat mencintai mereka.
Mencintai Ustadz Samad Marif.
Adinda nih ya di studio ini.
Oke, Bang Kapitra.
Jadi intinya sebenarnya apa?
Bang Kapitra ini kecewa atau bagaimana?
Dengan hasil atau keputusan Istimewa Ulama kedua.
Saya dari awal kecewa kenapa Habib Rizik tidak dijadikan pemimpin nasional.
Minimal wakil presiden.
Ayo dirubah dulu thresholdnya, Bang.
Dirubah dulu thresholdnya.
Baik, terima kasih Bang Kapitra.
Silakan singkat saja Pak.
Ada yang ingin tanggapi?
Tapi kita nggak boleh lupa.
Faktanya sampai sekarang.
Habib Rizik masih hijrah.
Belum bisa balik ke Indonesia.
Perbedaan pandangan dan sikap politik.
Tidak boleh membuat persahabatan.
Persaudaraan kita terputus.
Itu yang terpenting.
Dan itu juga penting untuk Bang Kapitra Ampera.
Selamat Ma'arif tentu ya.
Apa pun perbedaan pandangannya.

kita berjuang di dua ribu sembilan belas
dan kita buktikan dua ribu sembilan belas
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Ustaz Selamat Ma'arif.
Sudah hadir di studio. Terima.
Bang Kapitra Ampera.
Kami akan segera kembali.
Ini mengenai sel mewah.
Yang masih ada.
Apa kemudian sulitnya menghilangkan
Sel-sel mewah tersebut.
Dari dalam lapas.
Akan segera kembali.
terima kasih banyak banyak
oke selamat malam ya
terima kasih banyak
sudah campus mengunjungi malam apa
itu amgimi mimpimmagooh itu nya super be samsung se voir
amazing dan menggejcek sampai langkah
di sana semua itu ng morgan se kacau
kamu harus to argument